Ya, toksit pasti bukan hanya harapan Pak Luhut, siapa pun ingin kepemimpinan kabinet yang baik ya.
Masuk koalisi atau tidak kan nanti kita lihat tanggal 20 Oktober.
Di situ akan terlihat koalisi yang sesungguhnya kayak apa.
Nah, ini yang penting buat PKB hari ini adalah mengakhiri proses kompetisi Pilpres.
Dan menitipkan agenda-agenda kepada presiden terpilih supaya agenda perubahan itu terlaksana.
Pertemuan dengan Prabowo-nya bagaimana, Pak?
Bagus menerima masukan-masukan kita untuk menjadi agenda nasional.
Ya toksit pasti bukan hanya harapan Pak Luhut, siapa pun ingin kepemimpinan kabinet yang baik.
Jadi bagaimana kriterianya saya kira semua orang juga paham.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.